Mainkan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin cuannya.
Saya bagaimana ini, Kang?
Kalau tidak bisa, terpaksa saya bikin lagi peraturan.
Peraturan yang lebih kejam.
Ya, ya bisa atulah.

Mau pulang atau mau ke mana?
Akang anterin ya.
Kalau nganterin dia.
Gak diapa-apain, Pak Ji.
Ini teh anak Pak Haji.
Tadi teh saya cuma mau nganterin.
Sudah, sudah, sudah.
Makanya kamu.
Jangan sok.
Udah di rumah aja tuh. Sok.
Iya, Kang Kosim. Saya.
Saya jadi bingung harus.
Pertama mah jauhi riba.
Berikutnya.
Rentenir biar.
Urusan belakangan lah. Ya.
Baik, Kang Kosim, saya akan ikhtiar.
Sampai dapet saya cari.
Sekarang kita sholat Jumat. Mudah-mudahan.
Pada Jumat tiba-tiba ada keajaiban.
Motornya ketemu. Amin, Kang Kosim.
Eh, Kang Kusim. Iya. Saya teh jadi
Deket bukan, saudara.
Jauh bukan, tapi Kang Kosim.
Mau bantu saya.
Kita kan saudara sesama muslim.
Atuh. Kata Rasul juga.
Tetangga mah adalah saudara paling dekat. Ya.
Kalau rumah saya kemalingan.
Yang bakal nolong itu kan tetangga dulu.
Saudara saya yang di Garut, di Tasik nggak bakal tahu.
Jauh. Udah, lupain.
Yang penting mah tadi berdoa.
Jauhi riba ya.
Kamu pasti pura-pura ya bohong.
Pura-pura dari mana?
Kamu kan lihat aku pakai tongkat.
Kamu juga tahu kan aku baru keluar rumah sakit.
Ya kamu keluar dari rumah sakit.
Kalau nggak disuruh Abah juga nggak bakal keluar kali.
Bisa, bisa sendiri kok.
Jihan tolongin ya.
Maksudnya dilibatin anak?
Si botak sama yang pakai anting.
Anak buah Akang.
Anda itu soal kecil.
Sudah mengganggu kinerja bisnis saya.
Mengusik bagaimana tuh, Kang?
Anak Anda itu soal sepele.
Bukan Ronaldinho yang gede.
Sekarang terserah Anda.
Anda mengurus dan mengatur istri sendiri.
Saya bagaimana ini, Kang?
Kalau tidak bisa.
Terpaksa saya bikin lagi peraturan.
Peraturan yang lebih kejam.
Ya bisa atuh lah.
Si papi teh meni hebat.
Ih, bisa naklukin rentenir.
Nih, kalau soal anak mah.
Apa geh papi ladenin.
Kenapa urusan anak?
Ih, maksudnya kumaha tuh papi teh?
Itu papi lihat tadi.
Itu si Jihan digodain sama anak buah si rentenir.
Aduh, terus si Jihan teh kumaha tuh, Papi?
Sudah, Mami, tenang.
Papi sudah atasi semuanya itu, Ma.
Mami teh seneng sama papi.
Papi teh meni bela mati-matian itu si Jihan.
Yang urusan itu teh gimana?
Urusan apa, Mami?
Papi mau ngomong serius ini mas sama Mami.
Mami jangan coba-coba ikut campur sama urusan si rentenir.
Kenapa ngomongnya begitu sih Papi teh?
Berarti ini mah benar.
Papi teh ada hubungannya sama rentenir ya?
Ya enggak tuh, Mami.
Iya kalau gitu mah.
Ayo atuh kita teh ke sana sekarang.
Kumaha papi teh dikasih kesempatan buat terkenal teh malah nolak.
Ya udah ya, kalau gitu saya pulang.
Ada yang mau saya tanyain.
Kamu bisa masak air?
Bisa tuh, emangnya kenapa?
Saya mau mandi, mau jumatan.
Kamu teh kenapa, Nata?
Astagfirullah seperti itu?
Abis melakukan dosa apa?
Atuh kamu teh kelihatannya kayak ketakutan?
Saya teh ngerasa banyak dosa.
Baik yang disengaja.
Ya bagus atuh.
Kalau kamu ngerasa banyak dosa.